Sekarang bahkan dia tidak mau berbicara dengan siapa pun.
Sampai-sampai Angga marah besar gitu.
Tadi Saudara Erlangga bilang.
Kalau dia hanya mau menemui seorang saja.
Yaitu Pak Aldebaran.
Angga pengen ketemu sama Pak Al.
Buat apa ya?
Bapak tunggu dulu.
Karena Saudara Erlangga sedang menerima kunjungan lain.
Saya nggak bisa ketemu Angga sekarang.
Jangan sampai Pak Nino bertanya ke Angga.
Soal hubungan Pak Al dan Pak Roy.
Yaudah kalau gitu.
saya tunggu ya pak
Maaf, maaf, maaf.
Tadi saya nggak fokus.
Nggak sakit, ini aspal bukan busa.
bisa dong itu saya bantu bawa ke rumah sakit ya
Saya iparnya Aldebaran.
Apa Anda tahu?
Hubungan antara Aldebaran dan juga.
Lu.
Iparnya dia.
Jangan pernah sebut nama dia di depan gua.
Memang kemarin sempat kritis.
Jangan bikin keributan di sini.
Tunggu, saya belum selesai bicara.
Saya nggak ribut lagi di sini.
Gue gak ada urusan sama lo.
Aldebaran.
Lu datang ke sini ngomong sama gua, sudut ya kaki gua.
Padahal tinggal selangkah lagi.
Sekarang gagal untuk dapetin petunjuk tentang Roy dari si Angga.
Aduh, aduh, aduh, aduh, ayang Kiki.
Lihat-lihat dong. Jadi muka Uya jadi kuyup begini.
Yang timbang Uya mau bantuin doang kok.
Ah. Ya lagian bikin kaget aja sih.
Kiki lupa belum kasih makan.
Bukannya tadi Ayang Kiki udah bawain Uya semur jengkol.
Orang Kiki belum kasih makan Putra Kidul.
Putra Kidul Tamagotchi pemberian dari Mas Randy.
Ini kalau nggak dikasih makan nanti dia mati lagi.
Gimana dong? Elah, ayang Kiki.
Ngapa jadi mainnya begituan?
Lagian si Randy nggak menjadi pelit amat.
Segala mainan bocah dikasihin.
Mendingan juga Uya yang udah jelas memberikan janji.
Untuk sehidup semati, setulus hati Uya yang paling dalam.
Aku nggak butuh janji-janji ya Uya.
Lagian Mas Randy itu ngasih ini tuh ada tujuannya, ada maksudnya.
Kalau Mas Randy tuh ngasih ini biar Kiki latihan.
Karena Mas Randy pengen tahu ketekunan Kiki.
Merawat Tamagotchi Putra Kidul ini.
Berarti kalau Kiki bisa merawat si Tamagotchi ini.
Otomatis suatu saat nanti Kiki bisa merawat.
Dengan keyakinan penuh Putra Kidul, penuh tanggung jawab dan kasih sayang.
Makanya Kiki kasih nama Tamagotchi ini itu Putra Kidul, putranya Kiki dan Abdullah Randy.
Kok.
Bapak bisa ada di sini ya?
Ada apa, Pak?
Sebaiknya nggak perlu ngomong apa-apa.
Randy kan orang kepercayaannya Al.
Saya ada kepentingan.
Anda sendiri ngapain kemarin?
Ini pak.
Saya habis ngurusin mobil saya yang kemarin hilang dirampok.
Sukses buat mobilnya.
Pak Nino merahasiakan dari saya kalau dia ketemu Erlangga.
Pak Nino menanyakan sesuatu soal Pak Al ke Erlangga.
Saya udah bisa ketemu sama tahanan yang bernama Erlangga.
Tamunya udah pulang kan ya?
Tapi maaf, Pak.
Baru saja dia itu marah besar.
Dan dia itu juga menolak berbicara dengan tamu sebelumnya.
Sekarang bahkan dia tidak mau berbicara dengan siapa pun.
Sampai-sampai Angga marah besar gitu.
Kalau dia hanya mau menemui seorang saja.
Yaitu Pak Aldebaran.
Angga pengen ketemu sama Pak Al.
Buat apa ya?
Ya udah.
saya permisi pak
salah padu teroris nilai itu

masalah macam semuanya
Menurut keterangan petugas di sana, Angga.
Jadi marah besar ketika ketemu sama Pak Nino, Pak.
Dan dia menolak untuk ketemu sama siapa pun.
Kecuali ketemu sama bapak.
Mau apa lagi Angga ketemu sama gue?
Makasih informasinya ya, Ren.
Habis ini kamu langsung pulang aja, istirahat di rumah ya.
Baik, Pak. Makasih.
Ini anggrek kesayangan.
Mungkin cuma mereka.
Yang bisa bikin Nino tetap ada di sisi gue.
Tolong bantu aku mempertahankan pernikahanku sama Nino.
Selama ini aku ngerasa.
Hilang percaya diri aku.
Aku takut Nino berpaling dari aku, Mas.
Bangun, nak, bangun.
Ayo jangan begitu.
Papa sama mama gak akan biarin Nino lakuin itu ke kamu.
Kamu tenang aja ya, oke?